Petugas gabungan dari BPBD Kabupaten Lampung Selatan, Basarnas, TNI dan Polri berhasil mengevakuasi dua jenazah korban tsunami di pesisir pantai Lampung.
Kedua jenazah ini tertimbun reruntuhan bangunan sejak Sabtu malam. Hingga Senin siang petugas masih terus melakukan evakuasi pencarian korban tsunami.
Senin siang puluhan petugas gabungan dari BPBD Kabupaten Lampung Selatan, Basarnas, TNI dan Polri akhirnya berhasil mengeluarkan dua jenazah warga Desa Waimuli Timur.
Kecamatan Raja Basa, Kabupaten Lampung Selatan yang terjebak di bawah reruntuhan.
Kedua jenazah ini teridentifikasi sebagai Agus Supriyadi dan ibunya Maskanah.
Saat tsunami menerjang pada Sabtu malam, keluarga sempat mencari keduanya ke sejumlah tempat di Desa Waimuli Timur, Kecamatan Raja Basa, Kabupaten Lampung Selatan.
Namun pencarian tidak membuahkan hasil.
Hingga Senin siang, petugas masih terus menemukan korban tewas akibat tsunami di pesisir pantai Lampung.
Data dari Basarnas Lampung.
Hingga Senin siang telah ditemukan 18 orang korban, baik yang tertimbun reruntuhan ataupun terapung di pantai.
ada apa namanya tsunami saya lari ke sini nggak keburu nggak rata
Ada telepon, katanya di Way Muli lagi terjadi.
saya cari informasi katanya katanya ada di kebun sana saya cari kebun
Tsunami. Saya.
lokasi titik penampungan nggak ada
Udah rata semuanya. Ini upayanya kemarin 2 hari gimana, Pak? Kok bisa sampai 2 hari baru bisa? Saya cari informasi kata.
Nyatanya ada di kebun sana, saya cari ke kebun. Setiap
Gunung saya cariin nggak ada, tiap lokasi titik penampungan nggak.
Ada ramai-ramainya orang saya cari.
Lagi naik lagi ke gunung nggak ada.
saya dua itu saya membayar pengalaman
lebar sih baju dulu meskipun saya baru mudah sulit